Evan, sedikit Evan. Bagaimana tanggapannya soal pertandingan tadi?
Yang pasti pertama saya bersyukur ya, kita bisa lolos ke semifinal.
Yang pasti saya mewakili teman-teman minta doa kepada masyarakat Indonesia untuk pertandingan semifinal melawan Malaysia.
Karena kekuatan doa lah yang akan mengalahkan semuanya.
Nanti melawan Malaysia akan seperti apa nantinya? Bagaimana dengan strategi nanti?
Lawan Malaysia bukan soal main bola ya saya rasa, tapi ini demi harga diri bangsa.
Ada komentar soal insiden tadi?
Wah, saya no comment lah kalau itu.
Biasa kita sebagai pemain bola juga kita nggak pengen seperti itu.
Tapi kita sebagai manusia pasti kita ingin membela bangsa kita mati-matian.
Sehingga emosi itu terluap dan tidak terkontrol.
Apakah tadi memang ada provokasi dari tim lawan?
Pasti semua lihat dia provokasi, ngelambat waktu apa semua segala cara kan.
Tapi nggak apa-apa lah itu.
Biasa. Mas, setelah kalah di Thailand, apakah ada balas dendam, Mas?
Harus mati-matian kita besok kan.
Saya bilang tadi kan, ini bukan soal main bola, tapi ini harga diri bangsa.
Gitu. Ada pelajaran nggak yang dari kekalahan kemarin waktu di Thailand?
Ya tentu ada ya, mungkin tim pelatih yang lebih tahu ke apa namanya evaluasi itu.